Jembatan proyek tol Pasuruan Probolinggo, Jawa Timur atau bus drag first grader di Pasuruan, Jawa Timur ambruk pada Minggu siang.
Akibatnya satu pekerja meninggal di tempat kejadian dan satu korban lagi mengalami patah kaki.
Belum diketahui secara pasti penyebab ambruknya jembatan tersebut.
Proses evakuasi korban runtuhnya jembatan tol Pasuruan Probolinggo di Desa Cukur Gondang,
Kecamatan Grati, Pasuruan, Jawa Timur berlangsung dramatis.
Satu korban yakni sopir truk pick up berhasil diselamatkan.
Namun korban mengalami patah kaki terkena beton sepanjang 50 meter.
Kemudian korban dibawa ke rumah sakit untuk dirawat.
Sementara satu korban lagi belum diketahui identitasnya.
Dia adalah operator alat berat yang tewas terjepit beton.
Proses evakuasi pun harus menggunakan alat berat.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit terdekat.
Runtuhnya bus drag first grader sepanjang 50 meter ini.
Berawal saat pekerja melakukan pemasangan 5 unit beton besar.
Untuk jembatan tol Pasuruan Probolinggo.
Tiba-tiba beton ambruk.
Padahal saat itu banyak pekerja sedang bekerja.
Polisi yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan olah kejadian perkara.
Belum diketahui penyebab ambruknya jembatan tol tersebut.
Selain mengenai dua pekerja,
Ambruknya jembatan tol ini mengenai dua sepeda motor.
Satu mobil pick up, dan satu truk kontainer.
Kita sudah terhubung.
Lewat sambungan telepon dengan Kasat Reskrim.
Ajun Komisaris Polisi Arum Sari Puspita Dewi di Pasuruan, Jawa Timur.
Selamat sore, Bu Arum.
Bu Arum bisa Ya. Selamat sore, Pak Yudi.
Bu Arum, bisa diceritakan bagaimana kronologis terjadinya peristiwa ini?
Pada pagi tadi, Bu?
Ya, saya mulai dulu.
Sebelumnya pada hari Sabtu tanggal 28 Oktober 2017,
PT Waskita dan PT Pancang Sakti ini sudah memasang.
Tiga girder sebelumnya.
Dan pemasangan berjalan dengan lancar tanpa kendala.
Kemudian pada hari Minggunya, tanggal 29 Oktober 2017.
Sekira pukul 8.30 mulai memasang yang keempat.
Girder yang keempat.
Namun pada saat pemasangan girder yang keempat ini,
Ketika dipasang goyah, kemudian roboh secara beruntun.
Mengenai girder 1, 2, 3-nya, kemudian mengenai korban tersebut.
Apakah sejauh ini sudah ada informasi penyebab runtuhnya gider tersebut, Bu?
Mengingat ini adalah girder keempat yang menimpa.
Sejumlah gider lainnya yang sudah berdiri di lokasi?
Untuk itu kita akan bekerjasama dengan Labfor.
Besok Labfor akan melakukan olah TKP.
Baru kemudian kita baru bisa memastikan faktor faktor penyebabnya.
Ya, selain dua orang yang menjadi korban, salah satu yang meninggal dunia di lokasi.
Apakah ada warga lain ataupun pekerja lain?
Mengingat tadi kalau di tayangan cukup banyak pekerja yang memang.
Masih melakukan aktivitas di sana maupun warga yang ada di sekitar, Bu?
Ada satu korban lagi.
Atas nama Pak Nurdin.
Tapi korban luka-luka saja, Pak.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Bangil Pasuruan.
Ya, terkait dengan korban meninggal, apakah sudah ada identifikasi?
Identitas korban tersebut, Ibu?
Atas nama Bapak Heri, umur 43 tahun.
Salah satu pekerja di sana ataupun.
Ya, semua pekerja di sana, Pak, korbannya.
Ya, sejauh ini bagaimana dengan pemilik proyek?
Apakah sudah diperiksa terkait dengan insiden ini, Ibu?
Sejauh ini karyawan yang ada di TKP ada 14.
Kita sedang beruntun maraton memeriksanya dan baru sekitar 5 atau 6 diperiksa. Ya.
dan baru sekitar lima atau enam diperiksa
Karyawan tersebut semua sudah diperiksa hanya sebagai saksi.
Ataukah nanti ke depannya akan ada peningkatan status dari mereka, Bu?
Kan kita menunggu dari hasil olah TKP dengan lapor ya, Mas.
Sementara dari pihak Waskita ataupun pihak pengembang sendiri,
Apakah sudah juga diperiksa terkait peristiwa ini?
Sejauh ini lokasi sementara memang ditutup dengan polis line?
Sampai berapa lama, Ibu, kira-kira?
Police line sampai selesai penyidikannya.
Baik, terima kasih informasinya, Ibu.
Ajun Komisaris Polisi Arumsari Puspita Dewi dari Pasuruan, Jawa Timur.
Selamat sore, Ibu.